Ada kabar baik bagi Indonesia, khususnya kota Jakarta.
Indonesia kembali terpilih sebagai tuan rumah ajang balap otomotif internasional.
Setelah sebelumnya dipastikan akan menggelar MotoGP tahun 2021 di Mandalika,
Kali ini Jakarta berkesempatan menggelar kejuaraan balap Formula E atau Formula bermesin listrik tahun depan.
Jakarta akan menjadi tuan rumah kejuaraan balap bergengsi Formula E pada tahun 2020.
Kepastian tersebut disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan, dalam unggahan di akun Instagram miliknya.
Melalui unggahannya, Anies mengumumkan bahwa FIA selaku induk otomotif internasional
Telah merestui Jakarta sebagai salah satu tuan rumah Formula E tahun depan.
Sebelumnya, Anies telah bertemu dengan perwakilan FIA selaku pengelola Formula E di New York, Amerika Serikat.
Melalui sambungan telepon dalam program Good Morning CNN Indonesia,
Anies Baswedan menyampaikan persiapan untuk menjadi tuan rumah dilakukan oleh tim dari Pemprov DKI Jakarta secara senyap.
Bahkan tim dari Formula E pun sudah menyambangi Jakarta untuk melihat langsung kondisi jalanan ibu kota.
Kemarin sudah disepakati Jakarta akan menjadi tuan rumah.
Lalu beberapa minggu ke depan kita akan finalisasi mengenai waktunya dan detailnya.
Lalu sesudah itu mulai kita persiapan untuk penyelenggaraannya.
Tanggal 8 kemarin mereka inspeksi jalan, Mas Prabu, di Jakarta.
Oh gitu. Jadi mereka sudah datang ke Jakarta.
Cek kualitas aspal kita, kualitas jalan kita, review rute-rute.
Meskipun belum diputuskan rutenya di mana.
Tapi yang unik dari Formula E kan karena dia pakai jalanan dalam kota.
Tidak menggunakan sirkuit seperti yang lain.
Dia memang menggunakan jalan apa adanya.
Formula E merupakan turnamen balapan terpopuler kedua setelah Formula One.
Bedanya, Formula E menggunakan mesin bertenaga listrik dan diadakan di sirkuit jalan raya.
Mesin jenis ini pun tidak menghasilkan polusi udara seperti mesin balap pada umumnya.
Produsen-produsen mobil top seperti Audi, Jaguar,
Nissan, dan BMW.
Telah ambil bagian dalam balapan ini.